Kecamatan Sepaku, Kalimantan Timur yang daerahnya masih merupakan kawasan hutan menjadi tempat.
Wisata favorit. Apalagi setelah pemerintah menerapkan kawasan ini sebagai titik nol.
Pembangunan ibu kota negara. Warga dari sejumlah daerah kerap mendatangi tempat ini dengan
Melakukan swafoto di lokasi ini. Tidak terkecuali bagi Semi, warga Manado, Sulawesi Utara yang
Menyempatkan diri mengunjungi titik nol bersama keluarganya saat berkunjung ke Kalimantan Timur.
Ia mengaku senang ibu kota negara pindah ke Pulau Kalimantan. Iya, karena mungkin kesemrawutan.
Kota Jakarta ya, yang kita tahu bersama kadangkala ada banjirnya dan kepadatan penduduk juga terlalu.
Sentralis dengan perdagangan dan lain-lain menyebabkan ini menjadi pilihan yang terbaik.
Sementara itu Vanse, warga Kota Balikpapan.
Mengaku menyempatkan diri mendatangi Kecamatan Sepaku karena penasaran melihat perubahan di.
Kawasan tersebut. Menurutnya, sebelum ditetapkan sebagai wilayah ibu kota negara, jalanan di daerah
Ini mengalami rusak yang cukup parah selama bertahun-tahun. Tadinya saya nggak percaya kalau.
Jalannya sudah bagus, ternyata ke sini jalannya sudah bagus pakai kendaraan dan saya bisa sampai di
Sini dan saya lihat dan saya berfoto-foto karena itu adalah salah satu kebanggaan kita orang Kaltim.
Sayangnya banyak warga yang tidak disiplin menjaga kebersihan, seperti.
hai yang terlihat
Pada Selasa siang. Banyaknya tumpukan sampah, khususnya sampah plastik di sekitar lokasi.
Suryatman, Penajam Paser Utara, Kalimantan Timur.